Kalian mau tanya apa?
Apa hubungan Pak Riki dengan Ibu Elsa?
Saya orang yang mencintai Elsa.
Bagaimana kronologisnya kalian kabur?
Apa sudah direncanakan?
Siapa yang mencetuskan ide ini?
Sebentar lagi Randy datang buat jemput.
Ya ampun Mas, Mas kamu gak apa-apa kan?
Saat itu saya nggak ada terpikir.
Untuk nemuin tante.
Karena dari awal Roy sudah menolak saya.
Dia malah memilih Mbak Andin.
Dan tidak mau mengakui.
Anak di kandungan saya, Tante.
Ini salah Mama, Roy.
Ini salah mama.
Salah mama yang tidak bisa mendidik kamu.
Sekarang siapa yang akan jagain mama?
Ada aku yang akan selalu nemenin mama.
Ke mana pun mama pergi.
Ini lagi bikin pancake strawberry kesukaan kamu. Awas pelan-pelan.
Pakai dulu jaketnya kamu.
yaudah kamu pakai dulu
yaudah kamu pakai dulu
Udah kamu.
Kamu tidur dulu.
Mama akan suruh Kiki.
Anterin breakfastnya ke sini ya.
Di depan mama.
Kamu selalu jadi my baby boy, Roy.
Mama yang salah.
Mama tidak pernah tahu.
Seperti apa kamu di luar rumah?
Mama tidak pernah peka.
Masalah apa yang kamu hadapi?
Hingga kamu menjadi seperti itu.
ini cuma terjadi karena aku tak cousins
Water.
Water.
Sekarang.
Makasih ya, Dok.
Lo udah hancurin hidup lo.
Hanya karena seorang perempuan.
Gue gak habis pikir, Rick.
Apa sih yang ada di otak lo?
Sampai lo rela jadi kayak gini.
Gue mau ketemu Elsa, Raff.
gue cuma mau ketemu elsa
Kenapa harus selalu Elsa?
Tadi saya ketemu dokter di luar.
Beliau mengatakan kalau Pak Riki sudah bisa kami mintai keterangan.
Ricky udah bisa dimintai keterangan.
Saya masih kasih keterangan.
Kalian semua udah nyaksiin sendiri kan?
Apa masih harus nanya?
Tolong jawab dengan serius.
Apa Bapak sadar?
Semua yang Bapak perbuat.
Kami minta Pak Riki kasih keterangan yang jelas.
Pak Riki akan lebih berat hukumannya.
Akan jawab dengan jelas dan jujur.
Kalau saya bisa ketemu dengan Elsa.
Saya tidak akan jawab apa pun.
Saya tidak akan kasih keterangan apa pun.
Tidak izinkan saya ketemu sama Elsa.
Saya harus ketemu sama Elsa, Pak.
Anda adalah orang yang bersalah.
Jadi tidak punya hak apa pun.
Untuk mengatur-ngatur proses penyelidikan ini.
Tolong lo bersikap kooperatif, Rick.
Kalau Pak Riki tidak mau menjawab.
Akan lebih berat dari yang seharusnya.
Kalian mau tanya apa?
Pertama-tama, apa hubungan Pak Riki dengan Ibu Elsa?
Saya orang yang mencintai Elsa.
Bagaimana kronologisnya kalian kabur?
Apa sudah direncanakan?
Siapa yang mencetuskan ide ini?
Sebagai laki-laki, saya yang mencetuskan ide itu.
Itu ide semua dari saya.
Dan kalian gak bisa hukum Elsa karena itu.
Pak Riki, perkara hukum itu bukan otoritas Anda.
Pak, tolong hubungi dokter, Pak.
Dokter, suster, tolong ke ruangan sekarang. Pasien kesakitan.
Bapak-bapak, saya mohon keluar ya.
Nanti bapak-bapak bisa kembali lagi.
Karena kondisi Pak Riki saat ini belum stabil.